Aduh, gue jadi keinget. Itu tadi si Atta ngatain gue pansos ya?
Gue kesel aja. Kenapa sih Ata milih Citra?
Usus goreng tunggu dong.
Lo mau ke mana?
Lo sih yang mulai duluan.
Yaudah, oke oke, sekarang kita nggak usah bahas mereka lagi.
Kita main basket lagi tapi janji.
Mainannya jangan kasar. Kita santai aja. Deal?
Nah, gitu dong. Yuk.
Jangan kasar loh, janji.
Jidat lu udah basah soalnya.
Nah udah, gue sekarang yang di depan.
Cit, lu cantik kalau lagi keringetan gitu.
Cewek lain tuh ya, kalau keringetan mukanya jadi berhoror.
Make upnya tuh sampai belang-belang.
Nih apalagi kalau yang pakai bulu mata palsu.
Tuh tiba-tiba pindah-pindah ke mana-mana, apalagi eyelinernya.
Luntur, make upnya aja belang, ya kan?
Cewek-cewek yang suka lo gombalin.
Tapi sayang kan, iya kan? Ah, ngaku aja makanya nggak usah gengsi jadi cewek.
Udah main lagi. Pada jidat lu makin basah ntar.
Ih, nggak dapet.
Ah, oh berani-beraninya lo ya.
Ih, pelukan. Ih.
Silent.
tidak kayaknya w decor atau khususnya yang ikutnya kita
Masalah. Ya gue mau ngasih tau semua orang aja kalau.
tidak kayaknya w tidak mungkin
Ya, kalian gak cocok kok.
Lo berdua pengen gue malu, iya?
Hah? Maksudnya apa?
Lu sengaja foto kita berdua buat di-upload di IG, iya?
Gue mau sebarin ke satu kampus Bunga Bangsa.
Kalau Atta Devendra, sang playboy yang katanya terkenal banget itu,
Sekarang taste-nya udah drop banget.
Yang satu ngejar-ngejar cewek asongan.
Yang satunya lagi kepala cewek recehan kayak gitu.
Dan yang satunya lagi kebucinan parah sama pacar temennya sendiri.
Sia, sia. Gak habis pikir gue sama lo.
Heran tau gak sih?
Masih aja ngurusin hidup orang lain.
Padahal hidup lo sendiri aja masih berantakan.
Dan lu selalu mati langkah.
Kalau lu dicuekin sama si Gio.
Padahal lo tau sendiri kan, kalau si Gio itu bucinnya si Mel.
Dari kisah kita berdua aja, ternyata kisah lu yang paling berantakan.
Tragis tau gak sih?
Masih mau upload ke IG?
Mau kalian berdua semohon-mohon gimana sama gue.
Juga tetap bakal gue upload.
Sia, sia. Lagian juga nih, semua orang juga udah tahu.
Gue sama Citra satu tim basket.
Dan satu lagi.
Lo aja yang gak update tentang gue sama Citra.
Kita latihan basketnya di indoor aja.
Bener-bener gak tahu malu ya tuh anak.
Nyebelin banget deh.
Si Ata malah milih Citra.
Mai, masalah apa lagi nih?
Jangan bilang lo mau sosok kebucinan sama si Atta yang gak seberapa itu.
Cuman kayak ada feeling aja gitu sedikit.
Because Atta itu kan sok-sok kayak.
Jadi kan pas banget gitu kalau me and Atta together.
Jadi kayak couple drakor yang couple goals.
You know, gue gak peduli.
Pokoknya gue tuh cuma suka dengerin Big Bang doang.
Ya Big Bang juga K-pop keles.
Yah, dasar fans palsu.
Ih, masa sih?
Itu tadi si Ata ngatain gue pansos ya?
Kenapa sih Ata milih Citra?
Yang sakit kok malah gue yang disakitin.
Usus goreng.
Usus goreng tunggu dong.
Lo mau ke mana?
Kan sebentar lagi jam istirahatnya habis.
Ya gue kan belum selesai makannya.
Kok lo cepet banget sih makannya?
Perasaan lo kerja di restoran.
Tapi kalau lihat lo makan sebanyak itu.
Lo kayak habis kerja nyangkul sawah.
Pantesan lo gendutan.
Udah deh, mendingan lo abisin makanan lo sana duduk lagi.
Eh, tunggu usus goreng.
Yaudah, gue juga mau ikut.
Lo tuh gak usah nyuruh-nyuruh gue.
Lagian abis ini gue mau cari minuman segar.
Karena gue gak boleh stres kerja sama orang kayak lo.
Ya udah, gue juga mau kok.
Nyari minuman segar.
Tapi kan lo belum bayar.
Itu aja makannya belum selesai masih banyak.
Oh iya, baru inget.
Gue emang gak boleh buang makanan.
Gue gak mau ngerepotin orang.
Ntar gue coba deh makan ini.
Iya mas, mbak.
Kasih ya, Bu.
Kasih ya, Mbak.
Eh, Bu, tunggu, Bu.
Saya juga mau, Bu.
Ini minta tolong di take away ya.
Saya mau kasih makan buat.
Kasian juga batu bata.
Sekarang dia nggak punya fasilitas mewah kayak yang biasa dia dapetin.
Tapi bukan urusan gue juga kali.
Nih, nasinya udah dibungkus sama ibu nih.
Iya, Bu, makasih. Makasih, Mbak.
Usus goreng tunggu.
Lo mau ke mana sih?
Apaan sih kepo banget?
Siapa juga yang kepo?
Emang gue mau berjalan.
Nyebrang.
mas aku mau
Enggak usah GR deh. Awas lo ngikutin gue.
Goreng.
gue mau nyebrang
gue mau nyebrang
nggak usah ngikutin gue
nggak nggak usah gr deh